Tim dokter Rumah Sakit Bhayangkara Medan Selasa siang akan melakukan otopsi jenazah terduga teroris HP.
Yang tewas ditembak petugas saat terjadi penyerangan di markas Polda Sumatera Utara.
Rencananya usai diotopsi dan diidentifikasi oleh tim dokter, jasad HP akan diserahkan ke pihak keluarga.
Terduga teroris HP, warga Jalan Sisingamangaraja Medan yang diduga terlibat jaringan ISIS.
Tewas di tempat setelah ditembak oleh polisi.
Ia berusaha menyerang personel Polri yang sedang bertugas di pos jaga markas Polda Sumatera Utara.
Pihak kepolisian juga sudah menetapkan 4 tersangka teroris yang terlibat dalam aksi teror penyerangan markas Polda Sumatera Utara.
Hari ini rencana dilakukan otopsi terhadap salah satu pelaku yang meninggal dunia di Rumah Sakit Bhayangkara Medan.
Nanti setelah selesai otopsi, sudah selesai semua proses identifikasi.
Dan pemeriksaan akan dihubungi ke pihak keluarga untuk dikembalikan.
Informasi yang kita terima belum ada pihak keluarga yang datang melihat sampai dengan tadi pagi.